Dan untuk mengetahui upaya pemerintah dalam menangani kerusuhan yang terjadi di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Kami sudah tersambung melalui satelit dengan Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan, Pak Wiranto.
Selamat malam, Pak Wiranto.
Selamat malam Putri ya.
Pak Wiranto, sejauh ini langkah apa saja yang sudah dilakukan pemerintah?
Kalau langkah-langkah sudah cukup cepat ya, dan aparat keamanan, apakah Polri, TNI sudah kerjasama dengan baik.
Tapi masalahnya adalah bahwa sebenarnya kita ini kan hidup di negara Pancasila ya.
Juga kita hidup di satu negara yang sudah menganut demokrasi.
Memang di sana ada nafas kebebasan.
Namun kebebasan itu kan tidak kebebasan yang
Mutlak, sebebas-bebasnya kan tidak seperti itu.
Ada kebebasan yang dibatasi oleh aturan-aturan perundangan.
Dan kebebasan itu tidak boleh kemudian merugikan kebebasan orang lain.
Dan sebagai negara hukum pun kita harus menempatkan supremasi hukum untuk dijaga.
Dihormati dan ditaati oleh seluruh warga masyarakat, warga bangsa.
Tatkala hukum tidak ditaati, maka akan terjadi satu kondisi seperti yang
terjadi di negara pancasila
Saksikan di Tanjung Balai kan begitu.
Pak Wiranto, menurut catatan Anda. Oleh karena itu, tatkala ya.
Menurut catatan Anda, apakah Tanjung Balai termasuk wilayah yang rawan?
Dan apakah sudah ada informasi yang sampai?
Akar persoalannya apa sebenarnya?
Apakah ini semata-mata soal toleransi yang menipis atau apa?
Iya, sebenarnya tidak termasuk daerah rawan ya.
Karena sebelumnya juga aman-aman saja, kebersamaan antar warga juga baik.
Tetapi adanya miskomunikasi dari dua orang saja.
Sehingga menimbulkan satu emosi yang berlebihan.
Sehingga kemudian menyulut satu emosi kelompok yang menyebabkan adanya penyerangan.
Perusakan, pembakaran, dan lain sebagainya.
Seharusnya tidak boleh terjadi itu.
Nah, oleh karena itu sebenarnya yang kita harapkan adalah bagaimana aparat keamanan.
Ya, segera dapat meredam itu, dapat mengisolasi, dan kemudian menyadarkan masyarakat.
Yang terpenting sekarang sebenarnya bagaimana masyarakat kita harapkan sadar bahwa.
Apa yang telah dilakukan itu adalah perbuatan yang melawan hukum, melanggar hukum.
Dan yang terpenting adalah bagaimana masyarakat sekarang ini menghormati ya.
Aparat keamanan untuk melakukan langkah-langkah persuasif.
pak wiranto terima kasih
untuk selain langkah langkah
Melakukan satu langkah-langkah yang mencegah dari meluasnya ya keadaan itu.
Dan kemudian menyadarkan masyarakat untuk kembali melakukan kehidupan seperti biasa.
Itu yang terpenting.
Ini Presiden Jokowi sudah, tunggu dulu, Presiden Jokowi.
Presiden Jokowi sudah menyatakan bahwa ya, semangat kebersamaan harus kita pelihara dan kita tingkatkan.
Tatkala kita menghadapi semacam ini tentunya ya kita harus kembali mengarah kepada kesadaran masyarakat.
Nah, kita sebenarnya ingin masyarakat itu sadar bahwa Idul Fitri kan baru saja kemarin ya.
Kita lakukan bersama, kita bermaaf-maafan.
Karena itu dengan semangat Idul Fitri itu.
Kita mengharapkan masyarakat di Tanjung Balai juga masih dapat untuk melaksanakan proses pemaafan itu.
Sehingga tidak muncul dendam, ya, tidak muncul kebencian yang bisa menyulut ya sesuatu yang melanggar hukum.
Iya, Pak Wiranto, kemudian mengisolasi, membatasi itu mungkin di lapangan, Kapolri saat ini sudah berada di sana dan akan segera melakukan hal itu.
Tapi ada ini hal yang tidak bisa dibatasi.
Misalnya provokasi melalui media sosial.
Pak Wiranto, bagaimana memastikan ini tidak membakar semangat?
Atau membakar massa di wilayah lain?
Nah, tentunya kalau ada provokasi lewat media sosial, juga dilawan lewat media sosial.
Nah, seperti halnya malam hari ini saya tampil di televisi, berbicara dengan Putri.
Dalam rangka menyadarkan masyarakat, membuat masyarakat kembali menggunakan hatinya ya untuk tenteram.
Untuk sadar bahwa.
Ya, sudah saatnya kita melakukan satu kebersamaan, membangun kembali kebersamaan sebagai satu komunitas di Tanjung Balai dan sebagai bangsa yang memang mengedepankan kemuliaan gitu.
Kemuliaan dalam rangka kita membangun kebersamaan yang solid.
Ya, Pak Wiranto.
Demikian maka ya kalau itu dapat dilakukan secepat mungkin keadaan menjadi pulih kan begitu.
Teknis untuk keadaan menjadi pulih.

Anda juga mengarahkan agar sesegera mungkin ada duduk bersama seluruh pemangku kebijakan di Tanjung Balai dan juga tokoh masyarakat?
Itu harus seperti itu ya.
Maka Kapolda sudah di sana, Kapolri juga sudah menuju ke sana dan mudah-mudahan sudah di sana karena saya juga mendapatkan laporan terus-menerus mengenai keadaan di sana.
Dan yang terpenting adalah bagaimana para pemangku pemerintahan di sana, pemangku aparat keamanan di sana bersama-sama secara terpadu dapat mengajak masyarakat ya, untuk mereka sadar bahwa kalau terjadi perusakan, pembakaran, penyerangan, kan terjadi kerugian harta benda maupun kerugian kebersamaan kita sebagai bangsa menjadi mundur.
Nah, itulah yang nanti harus disadarkan kembali bahwa.
Tidak ada gunanya saling menyerang, tidak ada gunanya kita merusak ya, tempat ibadah, merusak fasilitas umum, yang akhirnya yang rugi juga masyarakat sendiri.
Ya, refleksi diri, kira-kira itu saya menangkap pesan Anda, Pak Wiranto. Tapi sekarang apa yang ingin Anda sampaikan kepada warga Tanjung Balai dan juga mungkin warga lain agar memastikan peristiwa serupa tidak terjadi lagi?
Latar belakangnya juga SARA gitu Pak. Itu hal yang sangat jauh sekali.
Yang sepertinya sudah tidak mungkin terjadi lagi sekarang.
Betul, betul, betul. Begini, berkali-kali kan Presiden Jokowi sudah mengingatkan bahwa bangsa ini sedang menghadapi satu persaingan global, persaingan dengan bangsa lain untuk kita mensejahterakan bangsa kita.
Nah, kalau persaingan ini kita lakukan dengan sambil kita berkelahi, sambil kita cekcok, sambil kita berselisih.
Ya kita lemah ya, kita akan kalah dengan bangsa lain.
Maka marilah kita menghormati himbauan dari Presiden Jokowi untuk sadar bahwa hanya persatuan bangsa, hanya bangsa yang bersatu, yang bersama-samalah yang dapat memenangkan persaingan ini.
Oleh karena itu saya menghimbau masyarakat Tanjung Balai yang merupakan bagian dari masyarakat Indonesia, marilah kita sadar mengenai hal ini.
Marilah kita hentikan saling menyerang, ya, saling menghujat, saling membenci di antara kita, dan kembali saling memaafkan dan bergerak maju untuk membangun negeri yang kita cintai ini.
Termasuk tentunya Tanjung Balai. Begitu, itu himbauan saya kepada seluruh masyarakat Tanjung Balai dan bangsa Indonesia secara keseluruhan.
Baik, terima kasih Pak Wiranto sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Wiranto, Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan.